Pertumbuhan utang luar negeri swasta menurun pasca diterapkannya Peraturan Bank Indonesia PBI Nomor 16 Tahun 2000.
Tentang prinsip kehati-hatian dalam pengelolaan utang luar negeri korporasi non-bank.
Kepala Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia, Dody Budi Waluyo mengungkapkan.
Pasca diterapkan ketentuan tersebut, utang luar negeri swasta turun hingga minus 5,6% pada triwulan 4.
Sedangkan pada 2010 hingga 2014, utang luar negeri swasta sempat menyentuh angka 17.
Pertama, memang kita lihat bahwa ULN swasta.
Itu pertumbuhannya terus turun.
Meskipun kalau kita lihat levelnya masih cukup tinggi.
Pada level sampai sekitar 158,7 miliar US dollar di posisi akhir 2016.
Tapi kalau kita lihat era pada saat diterapkannya KPPK ini,
Memang kita melihat tren yang mulai menurun secara nominal maupun secara pertumbuhan.
Kepatuhan pelaporan korporasi juga.
Meningkat sejak peraturan ini diterapkan pada 2015 lalu.
Dari yang semula sebesar 85,2% menjadi 94,7% pada 2000.
Sebanyak 97,2% utang luar negeri sudah terlaporkan.
Baik dari sisi hedging atau lindung nilai, rasio likuiditas maupun credit rating.
Respon positif korporasi akan ketentuan KPPK ini diharapkan.
Terus meningkat agar pemetaan utang luar negeri dapat dilakukan dengan jelas.